Federasi Esports Indonesia IESPA mengumumkan proses entry by number untuk event tahunan IESF Esport World Championship 2020 telah selesai dilakukan.
Indonesia mendaftarkan 7 atlet yang berarti akan turun dalam semua cabang lomba yang dipertandingkan.
Adapun game yang akan dipertandingkan dalam IESF Esports World Championship 2020 adalah Dota 2 untuk turnamen beregu.
Sementara untuk nomor individu akan memainkan game Tekken 7 dan Pro Evolution Soccer atau PES.
Pemilihan game tersebut berdasarkan mekanisme voting yang dilakukan seluruh negara anggota IESF.
Lazimnya kita tiap tahun ada dua tahapan. Yang pertama entry number, yang kedua entry name. Nah, number itu kita submit jumlah angka delegasi dan game apa yang mau kita ikut, seperti itu. Karena kan sekarang masih COVID, jadi kita belum bisa yang offline. Kita segera kita umumkan.
Situasi saat ini yang masih terdampak COVID-19 juga mempengaruhi teknis pelaksanaan IESF Esport World Championship 2020.
Pelaksanaan babak penyisihan terpaksa dilakukan secara online pada Oktober dan November.
Menilik dari peta kekuatan negara-negara lain, Indonesia berpeluang mendulang prestasi dari cabang Tekken.
sedangkan untuk cabang pes indonesia berpeluang mendulang prestasi dari cabang tekken dan pes
Cabang Dota tim terkuat dunia masih didominasi oleh tim-tim asal Eropa.
Menurut Muhammad Adriansyah, atlet cabang Tekken yang pernah mewakili Indonesia pada turnamen serupa tahun lalu, faktor psikologis memegang peran penting.
Untuk event besar sih teknik memang berperan.
Cuman dengan format yang kalau kita bilang itu di Teken itu ada format namanya first to two, first to two cari dua angka, Mas.
Jadi itu ibaratnya long set.
Jadi kalau short set itu karena setnya pendek, mental lebih ngaruh.
Karena masalah teknikal itu baru kelihatan kalau kita main di set yang banyak.
Sisanya itu ya mental kita.
IESF World Championship merupakan kompetisi e-sport tertinggi di level dunia di bawah binaan Federasi Internasional.
IESF sendiri saat ini telah memiliki anggota sebanyak 71 negara.
Danang Wisanggeni, Robin Kitt, CNN Indonesia.